Saya malas belanja sama Mamang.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
Mending saya ke pasar aja.

Mana Bapak bisa tahu? Bapak kan bukan paranormal. Bapak teh nggak usah pura-pura. Febri tahu setiap habis sekolah.
Sampai bacain buku dari Febri.
Bapak masih kepo? Kamar Febri sambil bacain buku diary Febri. Diary itu privacy, Pak. Rahasia. Bapak pingin dihargain orang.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
Kalau kamu tidak bilang, bagaimana Bapak bisa bantu?
Kalau Bapak sayang sama Febri.
Tolong kasih Febri ruang.
Untuk kebebasan Febri.
Gak usah lagi ikut campur urusan Febri.
Kasih kunci duplikatnya ke Febri.
Walaupun tadi nggak yakin.
Kalau kuncinya cuma satu.
Memangnya berapa sih?
Uang yang ibu kirim ke kita per bulannya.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
Bingung dengan uang segitu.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
Kerjanya bukan di Timur Tengah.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
Mungkin nanti habis Lebaran.
Ibu kamu mau pindah ke Timur Tengah.
Supaya dapat gajinya teh.
Lebih dari yang sekarang.
kalau dia t selalu doain ibu
Doain ibu. Amin.
Amin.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

Dengan jujur ya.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
Kamu yang ngirim uang ke Aceng.
Kamu kasih uang terus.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
Kasian Kang Aceng, Mak.
Kang Aceng kan punya banyak teman.
Pasti butuh banyak uang juga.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
Jangan suruh lagi.
Emak ngurusin Aceng ya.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
Tapi di belakang emak.
Kamu malah ngebantu dia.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
Mak, udah dulu ya, Mak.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
Berbohong.
Sudah tidak menarik.
Lagi di sini.
Belanja sama Mamang.
Sayurannya nggak lengkap.
Mending saya ke pasar aja.
Curut.
Akang berangkat dulunya. Bilangin sama Ice jangan siang-siang datangnya ke warung.
Kasihan Wairah nggak ada yang bantuin. Iya. Akang jangan genit-genit di warung.
Icenya jangan digenitin. Eh, Akang mah nggak pernah genit-genit. Udah. Berangkatnya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim.
Cak. Cak. Ya Allah, nih anak dari tadi make up nggak selesai-selesai, mau ke warung aja. Kamu
Genit banget sih, Cek.
Bibi tuh harusnya seneng punya ponakan cantik. Banyak yang suka, warung.
Juga bisa jadi lebih rame. Mudah-mudahan nanti ada cowok ganteng yang naksir Ica.
Palingan juga cuma Kang Aceng yang nyamperin kamu. Udah buruan, jangan lama-lama. Dandannya jangan.
Menor-menor. Nanti kamu ke warung, pembeli udah pada dateng, warungnya belum siap. Iya, Bi, ini juga.
Udah mau jalan. Dandan.
Nggak boleh, beli handphone nggak boleh, semuanya juga nggak boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sekarang kalau dikasih tahu bisanya ngejawab aja.
Debbie, ayo berangkat, udah siang nih.
Kok Debbie bawa laptop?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
Eh, tapi ingat ya, jangan dipinjem-pinjemin ke teman-temannya. Nanti rusak lagi kayak kemarin ya.
Debbie jangan jadi orang baik ya. Nanti dimanfaatin sama teman-temannya.